Pasien transmisi Omikron lokal telah dirawat di Rumah Sakit Penyakit Infeksi atau RSPI Sulianti Saroso.
Direktur Utama RSPI Sulianti Saroso Muhammad Syahril mengatakan pasien tersebut dalam keadaan gejala ringan dan tidak memerlukan oksigen.
Sejak 28 Desember, RSPI Sulianti Saroso tidak menerima pasien baru non-COVID untuk menjalani perawatan.
Saat ini ketersediaan tempat tidur di RSPI Sulianti Saroso sebanyak 145 kasur untuk pasien-pasien khusus COVID-19.
Sejak 28 Desember 2021, total sudah 22 pasien positif varian Omikron yang ditampung di RSPI Sulianti Saroso.